Tampangnya aja yang ganteng dan cantik, tapi Pak, mereka tuh cerdas banget.
Pak, yang satunya tuh anak saya, Pak. Yang satunya lagi calon, Pak.
Tapi, aduh, tapi Pak, kok saya nggak yakin ya, Pak?
Loh, kenapa, Bu? Ibu nggak yakin bisa melobi mereka?
Hah? Bukan, bukan itu maksudnya, Pak.
Maksudnya saya itu talent yang perempuan itu kadang-kadang itu susah.
Apakah salah kalau ada seorang laki-laki jatuh cinta sama seorang perempuan?
Walaupun usianya beda jauh.
Karena kalau menurut aku.
Bagusnya bukan urusan, yang penting rasa sukanya.
Aku jatuh cinta sama kamu dan aku mabuk cinta.
Setiap detik, setiap menit, setiap hari.
Aku tidak bisa menghilangkan bayangan kamu dalam pikiranku.
Dan kalau kamu tidak keberatan.
Saya ingin menjadi bagian dari hidup kamu.
Dan izinkan perhiasan ini pun menjadi bagian keindahan yang akan menempel di tubuh kamu.
Kalau kamu berkenan tentunya.
Mau dicubit biar.
Boleh juga dicubit karena.
Aku tidak tahu kalau aku ini sedang bermimpi atau tidak.
Jangan teriak-teriak gede-gede, malu.
Berarti ini bukan mimpi.
Thank you so much.
Gimana aku bisa cerai dari kamu?
Baru pisah rumah beberapa hari aja udah bikin aku galau.
Misi, Pak.
Ini saya mau ngasihin semua draft kegiatan dan cost buat project.
Properti yang di Tangerang.
Mohon Bapak cek kembali dan Bapak koreksi sebelum dieksekusikan.
Makasih ya, Pak.
Hari ini kira-kira kita masak apa ya buat papi?
Kalau menurut Surti teh non.
Mendingan non teh telepon aja dulu sama tuan mau pulang jam berapa.
Kan masak juga percuma, sayang nanti adem gak enak ya.
Iya juga sih.
Coba bentar ya.
Pi, maaf ya Reva ganggu.
Papi kira-kira hari ini pulangnya jam berapa?
Soalnya Reva rencananya mau nyiapin makanan buat papi.
No, jangan, jangan sayang.
Papi nggak tahu mau pulang jam berapa.
Pekerjaan papi lagi banyak banget.
Numpuk banget nih.
Kayaknya kamu gak perlu deh menyiapkan makanan buat papi.
Lebih baik kamu nyiapin makanan buat kamu ya sayangnya.
Yaudah deh, kalau kayak gitu selamat bekerja ya, Pi.
Apa aku mendingan bawain makanan ke kantor aja kali ya?
Soalnya kan kasian juga takutnya nanti papi karena.
Terlalu fokus kerja jadi lupa makan.
Apalagi kan sekarang udah gak ada yang merhatiin papi lagi di kantor.
Ya, kalau Surti mah gimana non aja.
Kalau emang itu bagusnya ya silahkan.
Tapi Non teh emang gak takut pergi sendiri?
Enggak lah, Bi. Tenang aja.
Jadi sekarang teh Surti masak apa dong?
Gak usah, Bi.
Hari ini Bi Surti gak usah bantuin Reva masak.
Reva tuh rencananya mau beliin makanan kesukaan papi di restoran favorit papi sama mami.
Biar Popi makin semangat kerjanya. Iya betul betul. Ah, merdeka pisan Surti di sini ya sekarang. Pinter kan? Ya udah kalau gitu Reva berangkat dulu ya. Iya. Siap-siap dulu. Surti teh ternyata.

ya udah kalo gitu reva berangkat dulu ya
Ini dibintangi oleh Boy dan Reva. Iya, Bu. Betul sekali. Nah, sebagai pemenang kontes cocok, Mereka ini Betul?
Remaja zaman sekarang, Bu. Aduh, Pak, saya cocok.
Banget sama bapak ini, setuju banget.
Gak cuma tampangnya aja yang ganteng dan.

Kalau misalnya.